Jenazah Nur Ain Lubis, dosen Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara,
Yang tewas dibunuh oleh mahasiswanya telah dimakamkan.
Sedangkan tersangka diberhentikan oleh pihak rektorat.
Setelah disolatkan di Masjid Jami,
Jenazah korban dimakamkan di pemakaman umum Pancur Batu.
Ia dimakamkan di samping makam ibu kandungnya.
Sebelumnya jenazah diotopsi di Rumah Sakit Bayangkara Medan.
Sementara itu tersangka Roy Mardosa Siregar.
Mahasiswa semester 6 Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan.
Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Telah dijatuhi sanksi pemberhentian dengan tidak hormat oleh pihak rektorat.